Mohon maaf kalau ada yang sifatnya konfirmasi karena ada beberapa diksi dari saksi yang tadi berubah-ubah.
Kalau saudara mengatakan tadi kecurangan ya, itu slide pertama yang disampaikan oleh saksi sebelumnya dari pihak kami.
Itu slide pertamanya adalah kecurangan adalah bagian dari demokrasi.
Kalau dalam ilmu public speaking atau debate, kalau kita membuat opening statement seperti itu,
Opening statement itu adalah bangunan konstruksi yang mau kita sampaikan.
Apakah seperti itu yang Anda maksudkan?
Dan itu nanti berkaitan dengan yang berikutnya.
Sejauh pengetahuan saudara ketika Anda membuat slide yang pertama dengan opening statement seperti itu.
Kecurangan adalah bagian dari demokrasi. Seperti apa?
Jadi pada saat penyusunan dulu, situasinya tidak seserius ini sebetulnya.
Jadi saya ceritakan begini.
Jadi kira-kira filosofinya itu begini.
Anda batuk, mau batuk kering, batuk ringan, minum Konidin.
Jadi ini kecurangan.
Jadi dalam pemilu itu ada kecurangan.
Jenisnya kecurangan sebelum, kecurangan hari H, kecurangan pasca pemilu.
Dan itu harus kalian antisipasi.
Pakai aplikasi yang namanya Jamin.
Jadi filosofinya waktu itu sederhana.
Runtutan materi itu disampaikan agar apa? Peserta memahami bahwa.
Dengan cara pengorganisasian saksi.
Dibantu dengan aplikasi Jamin.
Maka akan tercipta pemilu yang terhindar dari kecurangan.
Kalau dibalik bahaya.
Karena kalau dibalik kan bahaya.
Anda minum konidin maka Anda batuk.
Ini jadi bahaya namanya.
Oke, baik ya.
Saksi ini memang lucu ini ya.
Saudara saksi ya.
Jadi saya katakan, kita harus berhati-hati dalam memilih diksi.
Karena kesalahan memilih diksi itu akan memberikan tafsir yang berbeda.
Jadi kalau ada orang memberikan tafsir bahwa
Kalau slide pertamanya itu adalah kecurangan adalah bagian dari demokrasi.
Ya, jangan salahkan orang menafsirkan itu adalah bagian dari value yang mau di-insert kepada peserta.
Kalau Anda menolak, tidak begitu maksudnya, ya itu hak Anda.
Jadi begini, saya jelaskan.
Tadi sudah saya bilang.
Slide itu memang kami.
Maksudkan agar memberikan perhatian.
Maka kita jelaskan setelah itu.
Kecurangan bagian dari demokrasi agar peserta memberikan perhatian.
Nah, di situlah kita terangkan.
Karenanya di slide-slide setelah halaman itu.
Jenis-jenis kecurangan, tahapan-tahapan mana yang terjadi kecurangan.
Jadi ini satu kesatuan.
Jadi materi Anda dengan materi berikutnya adalah satu kesatuan.
Konfirmasi satu kesatuan ya.
Rangkaian ya dengan materi yang lain. Dalam
Satu slide.
Jadi satu file slide itu maksudnya?
Itu satu kesatuan.
Anda tadi mengatakan Anda ini panitia ya?
Jabatan di panitianya sebagai ketua.
Atau yang lain?
Jadi kepanitiaan ini sifatnya ad hoc.
Ketua Panitia resminya Bapak Lukman Edi.
Nah, dan dikelola oleh Direktorat Saksi.
Teman-teman yang lain dibagi.
Jadi berbagi tugas saja.
Tidak seresmi yang dibayangkan.
Bahkan tidak ada apa.
Jangan muter-muter, Mas.
Jabatan Anda di kepanitiaan sebagai apa?
Saya jelas.
Koordinator bidang pelatihan. Oke.
Silakan pertanyaan lain.
Apakah Anda terlibat dalam penyusunan materi pelatihan?
Artinya Anda tahu semua materi pelatihan dari awal sampai akhir?
Sebagian besar tahu.
Anda kan terlibat dalam penyusunan.
Karena penyusunan itu kita ingat penyusunan materi-materi itu dimulai sekitar bulan Septemberan.
Mulai bulan September.
Dan rapat-rapat intens dilakukan.
Saya jawab kenapa sebagian besar.
Karena beberapa kali juga saya tidak hadir di dalam rapat penyusunan di isu-isu tertentu.
Sehingga saya bilang sebagian besar.
Karena kurun waktu September sampai dengan Februari itu banyak hari.
Dan saya tidak mungkin bisa hadir di seluruh pertemuan.
Karena itu saya jawab, saya ikut menyusun materi itu, tetapi tidak keseluruhan.
Sebagian besar saya ikut.
Baik, terima kasih.